Dan di tengah kunjungannya ke Rawabelong, Jakarta Barat, Basuki Cahayapurnama atau Ahok mendapat penolakan dari sebagian warga.
Warga datang dengan poster dan meneriakan penolakan terhadap Ahok.
Saat sedang bersalam-salaman dan menyapa warga, Ahok mendapat penolakan dari sekelompok warga yang tak menginginkan kedatangan Ahok dengan membawa poster.
Enggan menanggapi aksi tersebut, Ahok memilih berjalan cepat menjauh dari lokasi dan bertolak ke markas kepolisian sektor Kebonjeruk dengan menggunakan mikrolet.
Ini mencederai demokrasi kita ya. Masyarakat semua terima. Kalian bisa ambil video nggak tadi? Masyarakat penduduk asli gimana? Terima kok. Ya kan itu sekelompok orang yang segelintir orang itu yang menteriak-teriakan itu. Itu yang saya katakan, ini tidak dewasa untuk secara ini. Pada 4 November nanti, ratusan ribu anggota Ormas akan melakukan aksi protes besar-besaran di depan Istana Negara dan beberapa titik lain di ibu kota.
Meski fokus unjuk rasa ini masih belum jelas, proses hukum atas dugaan penistaan agama yang dilakukan Ahok dengan mengutip ayat Al-Quran menjadi salah satu penggerak ormas turun ke jalan.